Walaupun masih awal Agustus, semarak Hari Kemerdekaan RI akan terasa ketika Anda memasuki
Kawasan Kampung Bendera Darmokali, Surabaya, Jawa Timur. Berbagai jenis bendera dan pernak-pernik
Agustusan tersedia di sini. Menurut beberapa pedagang bendera di kampung tersebut, tahun
Ini permintaan desain bendera dari warga lebih sederhana. Alasannya di tengah pandemi banyak
Kampung di Surabaya yang meniadakan kegiatan 17-an. Sebelum pandemi melanda, sebulan menjelang
Hari Kemerdekaan RI, biasanya orderan pembuatan bendera menumpuk. Namun tahun ini hingga awal
Agustus pesanan masih sepi. Dampaknya omset pedagang menurun drastis. Beberapa pedagang juga memutuskan
Beralih ke penjualan online. Kalau yang tahun kemarin itu ya lumayan lah, soalnya kan PS cuma.
Masih ada yang membeli bendera di lokasi dengan alasan lebih puas memilih langsung. Rata-rata.
Pembeli mencari jenis bendera yang simpel dengan harga terjangkau. Sebenarnya sih lebih semarak yang
Pas saat nggak ada pandemi ya, karena ini saat prihatin, kita juga biasanya, saya ini kebetulan.
Juga cari yang untuk RT, untuk kebutuhan pribadi juga. Kalau pas sebelum pandemi kan semarak, ada lomba-lomba, ada ini, hiasannya macam-macam. Sekarang ya yang simpel aja. Bendera di kampung.
Ini dibanderol mulai Rp5.000 hingga ratusan ribu rupiah sesuai dengan jenis dan bahan. Pandemi.
Ini membuat pedagang tidak banyak memproduksi bendera karena khawatir merugi. Kia Clarissa, Andreas Wicaksono, Surabaya.